Sebagai ungkapan rasa syukur atas hasil bumi yang melimpah.
Masyarakat Sunda Wiwitan Kabupaten Kuningan menggelar syukuran seretan tahun.
Dengan membawa hasil bumi, tradisi ini juga bermakna sebagai rasa kebersamaan.
Dan toleransi antar masyarakat di tengah perbedaan.
Acara puncak Seren Taun ini dilakukan di halaman Paseban.
Kecamatan Cigugur, Kabupaten Kuningan, Kamis pagi.
Ratusan warga tumpah ruah merayakan tradisi tahunan ini.
Tradisi Serentahun digelar sebagai wujud rasa syukur masyarakat adat Sunda Wiwitan.
Atas kekayaan alam yang melimpah.
Beberapa kesenian adat tradisional Sunda ditampilkan dalam acara ini.
Mulai dari kesenian tarian dan sejumlah kesenian lain.
Tak hanya dilakukan oleh masyarakat adat Sunda.
Acara ini juga dihadiri oleh sejumlah masyarakat adat lain seperti Baduy,
Bahkan masyarakat adat dari luar Jawa seperti Maluku,
Sumba Barat, Marapau, dan Kaharingan, Kalimantan.
Hal ini merupakan bentuk rasa toleransi kebersamaan.
Antara masyarakat tanpa memandang suku, adat, dan agama. Kenapa kita masih membiarkan banci ada?
Merayakan sebuah syukuran yang dinamakan Serentahun itu.
Sebagai bagian dari ekspresi manusia yang menghargai segala perbedaan.
Semua terlibat, baik yang berbeda.
Agama, keyakinan.
Bahkan adat istiadat gitu.
Bermakna sekali karena yang hadir di dalam acara ini kan.
Dari berbagai daerah, komunitas.
Terutama komunitas keberagaman adat agama leluhur Nusantara.
Antara lain ada yang datang dari Maluku.
Ada yang datang dari Sumba Barat.
Melalui tradisi Seren Taun ini diharapkan.
Berbagai perbedaan di masyarakat bisa menjadi satu kesatuan.
Dan menjadi kebersamaan.
Dalam tradisi Seren Taun ini.
Hal tersebut disimbolkan dengan menumbuk padi secara bersama-sama.
Jerry Komara, Kuningan.